Hasil otopsi jasad penyanyi dangdut Irma Bule memastikan bisa ular yang merambat ke jantung yang menyebabkan kematian korban.
Iya, Kepolisian Resor Karawang mengarahkan pemeriksaan ke pawang ular karena ditemukan unsur kelalaian.
Dangdut Irma Bule ini tewas akibat dipatuk ular kobra saat manggung di Karawang, Jawa Barat pada 3 April lalu.
Ular biasa digunakan Irma dalam pentasnya saat menyanyi.
Dalam kasus ini diselidiki oleh Kepolisian Resor Karawang, Jawa Barat.
Polisi juga memeriksa 8 saksi, termasuk pawang ular yang diperiksa selama 2 kali.
Dan polisi meyakini ada unsur kelalaian yang menyebabkan Irma Bule meninggal.
Irma Bule dikenal sebagai pedangdut yang biasa manggung dengan ular jenis sanca.
Namun sebelum tewas, ia manggung dengan ular king cobra yang dikenal sangat berbisa.
Sebelum manggung, bisa King Cobra tersebut tidak dikeluarkan.
Dan mulutnya tidak dilakban. Hasil otopsi sudah keluar, menyatakan dugaan matinya itu karena bisa ular. Memang ada bercak-bercak karena ada yang masuknya bisa ular itu bercak-bercak darah, akhirnya menimbulkan kerusakan di organ tubuh. Itu meninggalnya. Sementara untuk kelalaian.